Tumpahan minyak terjadi di pantai Ujung Blang, Kecamatan Banda Sakti, Kota Lhokseumawe, Aceh.
Tumpahan minyak jenis biosolar ini diduga akibat kebocoran dari kapal Pertamina yang bersandar Minggu sore.
Rembesan minyak diduga berasal dari kapal Pertamina yang sedang menyalurkan minyak ke depot Lhokseumawe, Aceh.
Tumpahan minyak jenis biosolar mencemari pantai yang berada di Desa Hagu, barat laut kota Lhokseumawe.
Pertamina melakukan langkah antisipasi dengan memasang oil spill dispersants agar minyak tidak menyebar.
Menurut Ferry Saparudin, Kepala Depo Pertamina Lhokseumawe,
Pihaknya menerjunkan tim untuk melokalisir tumpahan minyak termasuk pemeriksaan area pump room kapal.